Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini bersama berbagai unit seperti pengusaha transportasi, hotel, restoran, dan lainnya.
Membuat protokol untuk mencegah penularan COVID-19.
Salah satu poinnya adalah kesadaran masing-masing individu yang merasakan gejala akibat COVID-19 agar tidak masuk kerja.
Dalam forum ini, pemerintah Kota Surabaya membagikan hand sanitizer kepada masing-masing unit.
Dan menyediakan 81 alat yang siap digunakan untuk menyemprotkan cairan desinfektan di tempat yang sering dikunjungi masyarakat.
Selain itu, Pemkot juga akan menyediakan pasar murah di beberapa tempat untuk memenuhi kebutuhan masyarakat.
Sebetulnya kan kita sudah disarankan tidak ada pertemuan, tapi kan saya harus lakukan ini.
Itu untuk membuat protokol di masing-masing unitnya, di sekitar mereka.
Sehingga itu diharapkan pencegahannya bisa lebih efektif.
Kalau daripada kemudian tidak ada sama sekali pencegahan-pencegahan penyesuaian protokol tadi gitu.
Jika ada hal darurat, warga bisa menghubungi Command Center 119.
Sementara pemerintah kota tidak melakukan lockdown di Surabaya yang bisa membuat ekonomi runtuh.